Inilah postingan video yang viral di media sosial. Nampak sejumlah kucing liar dalam kondisi
Kejang-kejang dan terkapar. Dalam unggahan tersebut, diduga kucing-kucing liar itu telah diracun dan
Terjadi di sebuah perumahan di Kota Malang, Jawa Timur. Ditemui pada Minggu, Ketua RT Perumahan
Setempat membantah isi unggahan tersebut. Menurutnya masih banyak kucing liar yang
Masih berkeliaran di wilayahnya. Dirinya juga membantah memberikan instruksi kepada warga.
Untuk meracuni kucing-kucing liar yang berada di perumahan itu. Pihaknya hanya memberikan instruksi.
Kepada warga yang memiliki atau sering memberi makan kucing untuk menjaga agar kucing tidak
Membuang kotoran sembarangan. Kami selaku ketua RT terus terang merasa disudutkan. Karena
Seolah-olah bahwa berita kucing diracun ataupun dibunuh.
Itu timbulnya instruksi dari kami. Sama sekali itu salah. Itu tidak benar. Bisa dicek teman-teman.
Taman dan juga dari pihak Bakes Bangpol sudah melihat bahwa masih banyak kucing yang berkeliaran di sini.
Pengurus RT mengaku saat ini sudah bekerja sama dengan komunitas pecinta kucing untuk
Mengendalikan populasi kucing liar di wilayahnya, baik dengan relokasi maupun
Tindakan sterilisasi kucing liar. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.